Lo tau gak, barusan aja gue ketemu sama temen lama SMA-nya Boy.
Dia cewek dan dia tahu siapa mantannya Boy.
Kenapa?
Bah, kita ya proyek variasi motor, Bah.
Malah asup itu juga nama.
Neng mau nganterin Reva ke butik sekalian jalan-jalan.
Tidak pergi sama si Kemot kan?
Ih, Abah kan Neng tadi udah bilang.
Neng mau nganter Reva ke butik belanja.
Makanya Abah kalau jadi orang ini jangan suka ngebohong.
Jadi bawaannya ke orang lain itu curiga gitu.
Kalau orang lain tuh pasti bohong.
Jeduk tah.
Kitu tah karasana teh.
Jiga digebug. Aduh.
Jedug cenah gitu tah.
Mendingan digebugin sekalian dong.
Maksudnya si Neng ada urusan, Bah.
Suka gandeng saja kamu.
Neng mau minta beliin baju di bu.
Eta teh kiasan, Abah, kiasan.
Kirain minta salim.
Memang butuh berapa?
Uang segini cukup buat beli apa?
Buat beli baju di kaki lima.
Jangan beli di butik.
Beli kaki lima tuh.
Lebih murah, Neng.
Pego cekap atuh.
Kaki lima memangnya di Cimol.
Neng butuh sabaraha?
250.
300 tah sok.
300 lah.
Abah tidak punya uang.
Ya udah deh.
Ngan 400, Neng.
Gak jadi aja deh.
Kamu punya duit nggak, Dung?
Dah. Kela kela, Bah.
Taya euy.
Aya 35.000.
Jang tabungan.
Udah, Abah.
Lagian tadi Neng cuma bercanda kok.
Lagian ngapain sih Abah beli baju semahal itu?
Ya kesian atuh Neng.
Nanti kalau teman-teman Neng pada belanja, Neng sendirian yang tidak, Abah jadi sedih.
Jangan atuh, Neng.
Lagian kalau emang Neng butuh, Neng mau, Neng bisa beli sendiri kok.
Kan Neng selama ini kalau balapan uangnya Neng tabungin.
Masya Allah, si Neng.
kalau gitu neng pamit ya

Cageur.
apa setengah juta

ini ada setengah juta
enggak usah abah
enggak usah abah
assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh

Gimana nih?
Itu masuk situ, masuk situ. Sini aja, sini aja.
Lihat nih, keren, keren, keren, keren.
Itu juga itu.
itu bajunya bagus
Aja.
tuh lihat nih
itu aja yang merah
Berisik banget kalian.

Kok kayak Korea-Korea gitu?
apa sih mikir
Sepatu, sepatu, sepatu.
Kok gak aku sih?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Enggak itu.
Udah buruan keluar.
Kayaknya gue ngerasa ketek gue ke mana-mana nih.
Ketek lo ke mana-mana banget.
warna warnanya kayak tahun tujuh puluh an
70-an. Enggak.
Buruan, buruan, buruan, buruan.
Eh, pilih lagi, pilih lagi.
Kalau ngambil yang hijau aja, yang hijau kayak lebih lucu deh.
Ini lebih dewasa biar bapaknya terus, wow, Reva, cewek dewasa banget.
Aduh, kok lo kayak korden sih?
Untuk dinner Aneh banget.
Udah dipakein.
Buruan, buruan, buruan.
Oke, bentar ya.
Lo kayak mau Lebaran deh.
Kayak mau pakai kerudungan gitu ya.
Iya, tinggal pakai manset sama.
kayaknya nih aja deh reva
cuma kurang ah
Cuma kurang ah.
Girls, ini udah ya.
Gue udah capek banget nih bolak balik ganti dari tadi.
Kayak susah banget ya jadi cewek feminim.
Hidup gue tuh kayak kerasa berat banget.
Udah oke banget kan?
Megan, ini sepatu apa menara?
Enggak kok, tuh biasa aja ya.
Itu standar cewek-cewek tau.
Tapi kayaknya sepatunya kurang tinggi deh.
Yaudah ini aja, ini aja.
Yaudah gue coba sekarang deh ya.
Jangan yang bener ya, gini-gini.
Aduh, gue takut ini gue yang ada malah ke tukang urut nih.
Jalan dulu, kaki lo belum jalan.
Kaki gue berasa kayaknya kram banget nih.
Kayak mau baca.
Oke, kita bantuin dulu deh.
Gue udah tegang nih.
Tuh, lepas dulu, lepas dulu.
Ini kita kayak lagi ngajarin anak kecil untuk
Oh my God.
Ayo ya, ayo.
Balik.

Meli.
jangan panik jangan panik
gak mungkin bisa deh

Jadi karena kalian semua udah baik banget, udah bantuin gue, udah nemenin gue, gimana kalau
Boleh tuh.
Eh, jangan, jangan, gak usah, gak usah.
Gak usah sekarang maksud gue.
Kan lo mau dinner sama Boy.
Ntar kalau misalnya lo nraktir kita-kita dulu, yang ada lo kesorean pulangnya.
Ntar telat lo gak bisa dandan gimana?
Ntar gak jadi cantik.
Cindy bener tuh, Re. Mending sekarang lo siap-siap dinner aja, gimana?
Gini aja, Reva, mendingan lah ya, lo pergi ke tempatnya Boy, terus duit mentahnya lo kasih ke kita. Gimana?
Mulai nih ketularan Ian.
Iya, lo kebanyakan sama Bebek Pianian sih.
Lo tau gak, barusan aja gue ketemu sama temen lama SMA-nya Boy.
Dia cewek dan dia tahu siapa mantannya Boy.
Lo kayak kesambet gitu deh.
Kalian inget nggak?
Waktu gue disuruh ngapus foto sama mamanya Reva yang kayak ondel-ondel itu.
Lo berdua tau gak sih?
Cewek ini yang ada di fotonya berduaan sama Boy.